kalau tidak diatasi dengan segera dengan baik bencana ke depan itu akan semakin dasyat

Dalam setiap raker kami selalu mengangkat persoalan lingkungan, persoalan bencana, termasuk persoalan hutan. Bagaimana data kita, misalkan deforestasi itu dari 2003 sampai 2015 saja, kita kehilangan 5,2 juta lebih hektar hutan kita. Nah, sementara 2015 sampai 2020 itu mencapai

harus ada kalau amdal sebenarnya ada tapi kan seringkali tidak dilakukan dengan baik
Service yang munculnya mungkin 5 tahun sekali mungkin. Kalau dari kebijakan-kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah sampai saat ini memang dari dulu sebenarnya sangat jelas terlihat bahwa orientasinya sangat berbeda gitu antara melihat hutan itu orientasinya sangat berbeda. Ada kalangan-kalangan yang melihat hutan itu sebagai sumber ekonomi, tetapi ada juga orang-orang yang melihat hutan sebagai sumber kehidupan. Dari dua situ saja kan sudah berbeda bagaimana kita memperlakukan hutan itu sendiri. Nah, di Indonesia sendiri cenderung lebih ke yang nomor satu itu, artinya hutan dianggap sebagai sumber daya alam yang
Dapat menghasilkan devisa sebesar-besarnya untuk negara, yang tentu ada konsekuensinya di situ, di mana ada deforestasi yang menjadi apa ya, yang menjadi lanjutannya ketika hutan di deforestasi, dilepas izinnya untuk perkebunan kelapa sawit, untuk pertambangan, untuk HPH dan tanaman industri dan lain sebagainya. Artinya ada konsekuensi yang sebenarnya tidak dipikirkan.
Sehingga bencana alam seperti yang terjadi saat ini terjadi di mana-mana, yang sebenarnya sudah menjadi bukti bahwa ada kegagalan di kita dalam mengelola hutan, terlebih di Jawa, di Sumatera, dan Kalimantan. Dan seharusnya kita belajar dari apa yang sebenarnya kegagalan yang telah kita lakukan dalam mengelola hutan di Jawa dan Sumatera dan Kalimantan. Yang artinya seharusnya itu jangan lagi dibawa ke wilayah-wilayah yang masih memiliki hutan bagus seperti di Maluku, di Papua, di Sulawesi, dan sebagainya. Tapi kan faktanya yang terjadi hari ini, lahirnya Undang-Undang Cipta Kerja misalnya.
karena bagaimanapun sebagai koalisi pemerintah juga bisa memberikan pengawasan yang lebih lekat
Harus ada. Kalau AMDAL sebenarnya ada, tapi kan sering kali tidak dilakukan dengan
Baik. Ya, sehingga pembangunan juga harus memikirkan bagaimana dampaknya 10, 30, 50 tahun yang akan datang. Dalam beberapa kali kesempatan berdiskusi di DPR, apakah Anda sudah memberikan masukan seperti ini kepada KLHK? Karena kan bagaimanapun sebagai koalisi pemerintah juga bisa memberikan
Pengawasan yang lebih lekat. Ya, masukan sering kita lakukan. Bahkan kadang yang koalisi lebih tajam, Mbak, daripada yang nggak koalisi. Oke. Kalau menurut Anda, Pak Daniel, dari gambaran atau penanganan hutan-hutan kita.
Yang mengalami deforestasi itu.
Apakah juga sudah DPR kemudian mempertimbangkan atau melihat
Bagaimana warga di sana melakukan mitigasi bencana.
Sudah ada atau belum?
Apa mitigasi bencana, Mbak?
Iya, melakukan mitigasi bencana.
Karena hutannya sudah dibabat habis, apakah kemudian warga sudah siap dengan
Kira-kira risiko bencana yang akan terjadi?
Ya, sangat kurang ya.
Kalaupun ada mungkin satu dua titik yang juga kami tidak tahu.
Tetapi persoalan mitigasi bencana itu masih sangat jarang sekali dilakukan.
Sehingga begitu ada bencana biasanya kita terkaget-kaget.
Apalagi jadi ancaman bencana ke depan ini dalam 2 tahun ini harus kita antisipasi.
Karena selain persoalan lingkungan, karena sampai tahun depan kan La Nina itu akan ada.
Sehingga curah hujan tinggi, intensitas hujan juga sangat tinggi.
Nah, sehingga mitigasi bencana itu menjadi sangat penting.
Yang kedua adalah das kita sudah sangat banyak yang parah.
Ada 2.000 lebih das itu yang kritis yang harus segera diperbaiki.
Termasuk di Kalimantan Barat itu hampir 1 juta lebih hektar yang sangat kritis dan harus diperbaiki.
Karena kalau enggak ya dampaknya seperti yang terjadi di Sintang atau beberapa kabupaten sekitarnya.
Pemulihan das, kemudian pemulihan hutan pasca.
Eksplorasi itu.
Apakah juga sudah dikontrol betul oleh Komisi 4 selama ini?
Kalau misalnya masih terjadi dan ternyata hutannya masih juga belum pulih.
Sekalipun sudah puluhan tahun berhenti proyeknya, itu kan berarti tidak maksimal pengawasannya.
Ya, pertama kalau DAS itu sudah dilakukan, tetapi dari yang dilakukan dengan yang dibutuhkan itu masih jauh gapnya.
Karena memang anggaran yang ada di KLHK memang terbatas.
Untuk pemulihan kembali das-das yang kritis dan yang rusak parah.
Nah, yang kedua adalah pemulihan kembali lingkungan untuk pertambangan.
Nah, ini yang memang cukup harus menjadi keseriusan pemerintah, keseriusan aparat.
Menegaskan pemulihan kembali lingkungan bagi para tambang.
Baik, Mas Mufti, bagaimana kalau Anda di lapangan melihat apakah masyarakat sudah siap?
Berkaitan dengan mengerti bahwa jika terjadi deforestasi kemudian mitigasi bencananya seperti apa?
Sudah pernahkah ada sosialisasi dan Anda lihat itu?
Dasarnya sebenarnya masyarakat sudah tahu, Mbak.
Bahkan lebih tahu daripada para pengambil kebijakan yang ada di negeri ini bahwa.
Banjir terjadi karena hutannya yang sudah tidak ada.
Itu kan mata pelajaran ketika kita zaman sekolah dasar dulu.
Ya, buruknya ketika.
Sudah menjadi apa ya, posisi kita sudah berada di para pengambil kebijakan.
Kementerian dan lain sebagainya, kita lupa dengan pelajaran-pelajaran sekolah dasar dulu.
Artinya banyak ini kambing hitam kan dari kejadian banjir ini.
Entah itu misalnya curah hujan yang tinggi, aktivitas apa, dan lain sebagainya.
Tetapi merujuk terkait situasi lahan kritis dan di daerah aliran sungai misalnya.
Tentu setiap das dia punya karakteristik yang berbeda-beda.
Seperti misalnya di Jawa, di wilayah Jawa ya tentu memang banyak lahan kritis di sana yang menjadi penyebab banjir itu sendiri.
Tetapi di luar Jawa seperti di Kalimantan, Sumatera, Kalimantan dan Sumatera misalnya.
Lebih banyak didominasi oleh faktor faktor lain.
Seperti misalnya maraknya ekspansi industri ekstraktif.
Seperti perkebunan kelapa sawit dan lain.
Hutan tanaman industri, HPH, dan lain sebagainya.
Saya ambil contoh misalnya di Kabupaten Sintang yang ramai sekali kemarin.
Ada belasan ribu orang mengungsi dan lain sebagainya.
Kabupaten Sintang itu berada di daerah aliran sungai Kapuas.
Yang luasnya sampai dengan 10 juta hektar.
Karena kalau kita berbicara banjir, kita bicara das ya, bukan bicara kabupatennya.
Jadi Das Kapuas ini punya luas 10 juta hektar.
Terutama hutan tanaman industri dan juga perkebunan kelapa sawit.
Nah, bisa kita lihat dari izin-izin yang sudah ada dulu sebenarnya.
Itu telah dipenuhi oleh izin-izin industri ekstraktif.
Artinya dari 10 juta hektar das Kapuas.
Juta hektarnya itu sudah dipenuhi oleh izin-izin.
Dan paling besar itu sawit sekitar 2,5 juta hektar dan juga ada HTI sebesar 1,4 juta.
Jadi situasinya berbeda dengan di Jawa.
Kalau di Jawa banyak memang lahan kritis yang harus direhabilitasi.
Tetapi di das-das lain di Sumatera, di Kalimantan.
Yang harus dilakukan sebenarnya bagaimana menarik kembali atau mencabut kembali izin-izin.
Yang sudah diberikan ke korporasi dan dihutankan kembali gitu.
Bukan melakukan rehabilitasi lahan kritis.
Karena salah satu permasalahan dalam rehabilitasi lahan kan sebenarnya kepastian lahannya.
Masyarakat dikasih bibit dan lain sebagainya, ketika lahannya nggak ada ya percuma.
Kita nggak bisa melakukan apa-apa.
Jadi rehabilitasi hutan dan lahan bukan hanya sekedar menanam dan akses bibit ke masyarakat.
Tetapi kepastian lahan yang sampai saat ini menjadi kendala yang nggak pernah diselesaikan juga oleh pemerintah.
Dan itu menjadi skop pemerintah daerah atau pusat ya, Mas Mufti?
Itu menjadi skop pemerintah daerah atau pusat sebenarnya?
Karena sering kali soal ini lempar-lemparan terus.
Ya, kalau kita ke pemerintah daerah, pemerintah daerah menyalahkan pusat.
Kalau kita ke pusat, pusat menyalahkan daerah.
Yang sebenarnya seharusnya artinya maupun daerah ataupun pusat.
Kadang nggak punya niat baik untuk merehabilitasi hutan dan lahan.
Tentu tidak semua daerah.
Ada juga daerah-daerah yang memang sangat sangat konsisten dan kencang bersuara.
Untuk menyelamatkan wilayahnya dan terkendala dengan intervensi pusat.
Yang dengan lahirnya Undang-Undang Cipta Kerja semakin tersentralistik kebijakan-kebijakannya yang ada saat ini. Iya.
Ke Pak Daniel lagi.
Pak Daniel, kita tahu Presiden Jokowi di COP26 kemarin mengatakan 2030 Indonesia akan
Dampaknya ini menurut Anda terhadap kebencanaan di Indonesia seperti apa, Pak Daniel?
Mbak, maaf suaranya putus-putus loh, Mbak. Ya.
Pak Daniel, dampak pernyataan Pak Jokowi terkait nol deforestasi itu bagaimana dampaknya terhadap kondisi kebencanaan di Indonesia?
Mas Mufti, kalau misalnya Anda melihat seberapa keras sebenarnya atau apa yang harus kita lihat dari pernyataan Pak Jokowi di COP26 kemarin terkait dengan nol deforestasi?
Kalau apa yang disampaikan Presiden kita Pak Jokowi di Glasgow di COP26 kemarin, sebenarnya kita melihat ada overclaim yang terlalu berlebihan terkait capaian Indonesia dalam laju deforestasi.
Artinya sebenarnya apa yang disampaikan oleh presiden kita kemarin itu telah dibantahkan dengan kejadian-kejadian lapangan saat ini yang terjadi.
Artinya banjir di mana-mana dan lain sebagainya. Artinya nggak perlu kita bantah dengan data, artinya sudah terbantahkan dengan sendirinya dengan fakta-fakta lapangan yang.
Yang memperlihatkan bahwa situasi hutan semakin buruk dan perlu penanganan cepat dan lain sebagainya.
Oke, saya ke.
Pak Daniel, banjir di Sintang itu sudah 3 pekan dan beberapa kali gubernurnya juga sudah mengatakan ini akibat kurangnya lahan tutupan hutan, hutannya berkurang.
Apakah ada rencana dari Komisi 4 misalnya untuk memanggil KLHK untuk sama-sama menemukan solusi untuk bencana dan juga ancaman bencana?
Ya, kami baru kontakkan secara informal, tetapi mungkin Senin itu pada saat ngumpul ini menjadi salah satu pembahasan. Karena kan nggak hanya Sintang, meskipun Sintang saat ini yang paling parah ya.
Sintang dan sekitar yang sebenarnya ada Sekadau, ada Melawi, ada Kapuas Hulu, ada Mempawah, ada Sanggau.
Nah, sehingga pertama mungkin kita akan merencanakan untuk kunjungan ke sana atau sebaliknya bila tidak memungkinkan.
Misalkan di sana suasananya masih.
Malah membuat di lokal semakin sibuk, mungkin kita akan mengundang gubernur dan bupati terkait bersama pemerintah pusat untuk membahas apa yang bisa dilakukan dan pencegahan untuk ke depan.
Oke, baik. Mas Mufti, apa yang bisa dilakukan sekarang?
Bagaimanapun kalau tadi Anda mengatakan solusi soal pemulihan, kemudian pencabutan izin, itu tentu membutuhkan proses.
Tapi yang katakanlah dalam 1-2 tahun ke depan bisa dilakukan.
Ya, tentu untuk menangani ini semua butuh political will yang sangat kuat, baik itu dari pemerintah daerah ataupun di pusat itu sendiri.
Artinya kesadaran terhadap memandang pentingnya hutan dan untuk melindungi sistem kehidupan itu harus benar-benar disadari.
Tidak hanya oleh masyarakat, tetapi juga justru seharusnya itu sangat bisa harus benar-benar dipahami oleh para pengambil kebijakan.
jadi ada political will
Ada political will yang memang mengutamakan rehabilitasi hutan dan lahan.
Karena balik lagi, permasalahan rehabilitasi hutan dan lahan itu hanya baru bisa diselesaikan lewat political will.
Yang di mana ada lahan yang sudah terlanjur diberikan izinnya ke korporasi-korporasi besar, itu kan tidak bisa diambil alih atau diakuisisi oleh masyarakat.
Tentu butuh kebijakan-kebijakan yang entah itu kebijakan dari pusat atau dari nasional.
Kalau itu sudah berhasil, baru bisa diserahkan ke masyarakat misalnya dalam hal upaya rehabilitasi hutan dan lahannya lewat program-program perhutanan sosial ataupun program-program lainnya.
Artinya langkah pertama ya lahannya dulu.
Jangan kita merehabilitasi hutan dan lahan tetapi lahannya tidak ada kepastian.
Nah, ini kan yang menjadi tantangan.
Dalam rehabilitasi hutan dan lahan. Tidak hanya di Sintang, hampir di seluruh daerah termasuk di Jawa.
Baik, Mas Mufti Bari, Direktur Eksekutif Forest Watch Indonesia, dan juga Pak Daniel Johan, anggota Komisi 4 DPR RI dari fraksi PKB.
Bapak-bapak, terima kasih banyak atas kesediaannya hadir di CNN Indonesia Newscast malam ini.
Terima kasih, Mbak.
Putri, Pak Johan. Terima kasih, Mbak Putri.
Empati juga kita untuk para warga yang saat ini sedang dilanda bencana.
Baik, terima kasih. Terima kasih, Bapak.